Media sosial tak lagi sebatas wadah pencari informasi.
Revolusi teknologi membuatnya menjadi ruang adu eksistensi.
Etalase karakter diri, bahkan tempat mengais rezeki.
Menjadi kebutuhan sepanjang hari, ruang media sosial tak sepenuhnya aman untuk interaksi.
Bertaburan hasutan penuh benci, emosi, hingga dusta menjadi asupan yang lumrah untuk dikonsumsi.
Maka jadikan bijak dan literasi sebagai kunci.
Jangan sekedar basa-basi, hilangkan ragu dengan mencari rujukan yang pasti.
Dari sekedar mencari hiburan, media sosial bisa berujung hasutan kebencian.
Maka jadikan media sosial untuk mendekatkan, bukan menjauhkan.
Saya Tiffany Raitama.
Untuk CNN Indonesia.